Meski Bandara Internasional Ngurah Rai, Bali telah dibuka Rabu sore,
Bandara Internasional Juanda di Sidoarjo masih dipadati penumpang.
Para penumpang peralihan Ngurah Rai tetap memilih berangkat melalui Juanda.
Karena antrean jadwal terbang yang panjang di Ngurah Rai.
Serta peluang ditutupnya kembali Bandara Ngurah Rai.
Hingga Kamis pagi ada 56 bus pengangkut penumpang peralihan.
Total ada sekitar 34.000 penumpang peralihan ke Bandara Internasional Juanda.
Meski Bandara Internasional Ngurah Rai telah dibuka Rabu sore,
Masih banyak calon penumpang yang tetap memilih keberangkatan dari Bandara Juanda di Sidoarjo.
Hal ini karena pada hari dibukanya kembali Bandara Ngurah Rai.
Diprioritaskan bagi calon penumpang yang sesuai jadwal hari itu.
Sementara untuk calon penumpang sebelum dan sesudahnya harus menanti antrean.
Juga tambah kecepatan Mbps WiFi supaya bisa membantu para penumpang untuk mencari tiket.
Kita juga siapkan apa namanya.
Juga untuk bisa para penumpang mencari tiket.
Kemudian kita juga buka konter-konter ini ya.
Kantor-kantor perwakilan pesawat dari masing-masing maskapai, khususnya internasional.